Assalamualaikum.
Insya Allah pada hari ini kita akan melakukan pemilihan ketua santri.
Saya berpesan kepada seluruh santri dan santriwati Kunanta.
Siapa pun yang nanti menjadi pemimpin harus meneladani dan mencontoh sifat baginda Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sedang apakah beliau?
Lagi nyeduh kopi, Pak.
Fokus banget ngaduk kopinya.
Tadi gelasnya tinggi loh.
Langsung diaduk jadi
Kayaknya sedang memikirkan sesuatu ini.
Biasanya kalau orang lamun, kalau sama duit mah tetap.
Ilah ilah menatapnya.
Masih kuat iman.
Gak usah lagi lu juga butuh duit.
Ketahuan dari muka lu.
Apakah yang sedang kau pikirkan? Hidupmu hanya melamun saja. Ya, tak berguna. Pak Ustadz, Pak Ustadz, ini Pak De, Pak Ustadz.
Pantun. Iya. Paling enak makan ketimun. Cakep. Jangan lupa ke Keramat Pela. Jauh amat. Adakah engkau melamun?
Memikirkan Ustazah Bella. Makan ketimun di rumah Tuti.
Pemilihan suara. Ulala. Punya kaki sih jalan-jalan mulu. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum semuanya, tenang.
Tenang dulu semuanya. Ada.
Anak-anak tenang semuanya.
Sekarang dalam hitungan kelima.
Kembali ke tempat duduk kalian masing-masing.
Kadang mereka itu perlu penggemblengan yang sangat keras.
Tapi saya takut kalau terlalu keras juga nanti yang ada anak anak nggak betah di pesantren.
Mungkin momen-momen tertentu aja ya.
Saya semakin yakin untuk mengajak Ustadz Musa ke Pondok Pesantren Miftahul Jannah, Ustadz.
Insya Allah, Kiai.
Ya sabar dong, ya Allah.
Ini saya juga kesian banget.
Itu kaki, Masya Allah.
Kaki warna hitam begitu kan.
Keinjek jadi warna ada merah-merahnya dikit.
Ya udah, saya mau ngurut.
Saya popolin jahe aja ya biar agak cantengan.
Namanya kesakitan begitu.
Habis keinjak sama Ustaz.
Oh, ya timbang keinjak.
Begini aja, biar sini saya urutin sini.
Timbang jempol kemarin kaki kuda saya pegang kecengklak.
Saya disepak.
Saya baru.
Udah tenang, Pak De.
Kayaknya rumahnya mijit kalau ada kopinya.
Ya untungnya dari gerbang ke sini bisa main-main.
Suka dibutuhin.
Bodoh begitu mah.
Emang udah dibikinin dari tadi.
Lah, ini rumahnya udah di.

Ganti.
Padahal yang keinjek kakinya.
Ngapa dia begitu jadi ya?
Pakai buka baju segala.
Jadi kayak singkong kukus.
Ini itu.
Ngopi dulu dah.
Kalau emang kurang.
Nyelahkan main jauh-jauh kemari dapur apa ini.
Kopi sisa. Kan kalau kopi mah yang sedap ya kopinya 2 sendok. Iya. Gulanya sesendok, airnya seceret. Itu namanya.
Kopi sindang. Kopinya sedikit, airnya sedang-dang. Enak enak ah. Mari deh. Nah.
Gigit aja itu, gigit.
Salimah ya Allah, tibang begitu doang diturutin sampai kelabakan begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanallah, alhamdulillah, insyaallah pada hari ini kita akan melakukan pemilihan ketua santri.
Saya berpesan kepada seluruh santri dan santriwati Kunanta.
Siapa pun yang nanti menjadi pemimpin harus meneladani dan mencontoh sifat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi
Yang pertama, sidik, harus menjadi pemimpin yang jujur.
Yang kedua, amanah, yaitu dapat dipercaya.
Yang ketiga, Rasulullah itu fatonah, cerdas.
Seorang pemimpin haruslah menjadi pemimpin yang cerdas.
Dan yang keempat.
Tablig. Apa pun yang diperoleh dari seorang pemimpin.
Dan dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Harus disampaikan kepada semua santri.
Ya, intinya kalian silahkan tentukan pilihan kalian sesuai dengan hati nurani kalian.
Dengan jujur dan adil.
Ingat, jangan sampai kalian golput.
Mungkin demikian saja.
Selanjutnya kami serahkan kepada panitia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mari dilanjutkan sama panitia ya.
Terima kasih banyak.
Baik, pemilihan ketua santri akan dimulai sekarang juga.
Kalian harus setertib.
Mungkin jangan sampai ada yang salip-salipan.
Pokoknya jangan sampai ada keributan.
Kecuali calon ketua santri itu sendiri.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pilkantri tahun ini dimulai.
dibulai dari yang paling depan